Dan merusakkan mobil kampus.
Jadi dia harus mengganti uang kerugian sebesar 2 juta rupiah.
Dan kalau dia tidak bisa terima,
Betul kata Mesya.
Sebaiknya masalah ini kita bawa ke kantor polisi.
Pak, tolong Pak, jangan bawa ibu saya ke kantor polisi.
Saya pasti akan ganti.
Harusnya kan dia yang tanggung jawab.
Sekarang Ibu harus ikut saya ke kantor pengelola kampus.
Dan ibu harus ganti rugi.
Ayo. Enggak, Pak. Tapi saya nggak salah, Pak.
Biar saya yang jadi saksinya. Pak, lepasin saya. Pak!

Ibu kamu dibawa satpam ke kantor pengelola kampus.
Katanya dia habis bertengkar sama mahasiswa yang namanya Mesya.
Ibunya Amira sekarang lagi berantem sama Non Mesya.
Dan sekarang dia lagi dibawa ke kantor pengelola.
Yaudah, Man.
Kita ke sana sekarang ya.
Siapa tahu kita bisa ngebantu.
Saya harus ganti spion itu 2 juta.
Pak, itu bukan salah saya.
Itu salahnya dia.
Kenapa saya harus ganti sih, Pak?
Ibu tuh masih aja yang ngelak.
Ingat ya, Bu.
Saya ini yang kuliah di kampus ini.
Saya bayar, Bu, di kampus ini.
Ibu itu kan cuma orang luar yang nyusup masuk ke dalam sini.
Harusnya juga ibu tuh di penjara.
Pak, ibu saya kenapa, Pak?
Pak, tolong jangan tahan ibu saya, Pak.
Jadi dia itu ibu kamu?
Ibu kamu sudah membuat keributan di kampus.
Dan merusakkan mobil kampus.
Jadi dia harus mengganti uang kerugian sebesar 2 juta rupiah.
Dan kalau dia tidak bisa terima,
Betul kata Mesya.
Sebaiknya masalah ini kita bawa ke kantor polisi.
Pak, Pak, Pak, tolong Pak, jangan bawa ibu saya ke kantor polisi.
Jangan bawa ibu saya ke kantor polisi, Pak.
Baik kalau begitu.
Nanti akan saya teruskan ke bagian kepegawaian.
Untuk memotong gaji kamu.
Kampus ini memang tidak adil.
Kasian ya si Amira.
Gajinya harus dipotong.
Karena harus ganti rugi spion mobil yang dirusakin sama ibu.
Kak Mesya benar-benar keterlaluan.
Aku nggak tahu masalahnya apa.
Tapi aku punya feeling.
Kalau Amira dan ibunya itu nggak salah.
Ibu, udah dong, Bu. Ibu.
Jangan pergi kalau ibu lagi marah-marah kayak gini.
Gimana ibu nggak marah, Amira?
Lagian kamu memohon sih.
Bayar uang ganti rugi segala.
Kalau begitu kan kita ngaku salah.
Padahal ibu nggak salah.
Bu, tolong maafin Amira, Bu.
Tapi Amira nggak mau kalau ibu dibawa ke kantor polisi.
Amira takut ibu di penjara.
Biar aja Amira.
Biar aja, biar ibu masuk penjara nggak apa-apa.
Kok ngomongnya kayak gitu sih, Bu?
Bu, kita cuma tinggal berdua.
Amira gak akan pernah biarin ibu di penjara.
Apalagi ibu nggak salah.
Ibu jangan tinggalin Amira dong, Bu.
Habis ibu nggak terima kita diperlakukan seperti ini.
Tapi kita punya harga diri.
Apalagi yang memperlakukan kita itu.
Anaknya Prabu Wijaya.
Banyak banget ya masalah yang menimpa Mira sama ibu.
Tapi ayah nggak perlu khawatir ya.
Mira sama ibu akan terus berusaha.
Dan terus semangat.
Amira ketemu sama orang yang mirip banget sama ayah.
Apa benar dia ayah?
Apa ayah masih hidup?
Terus kalau ayah masih hidup,
Jasad yang di makam ayah itu siapa?
Jika ayahku masih hidup.
Tolong pertemukanlah aku dengan ayahku lagi, ya Allah.
Pertemukanlah aku dengan ayahku yang dulu.
Ayah yang penyayang.
Yang sayang sama aku dan ibu.
Tapi kalau ayahku memang benar-benar udah meninggal.
Izinkanlah ayahku beristirahat dengan tenang di atas sana, ya Allah.
Kalau gaji aku dipotong,
Mana cukup untuk bantu ibu buat memenuhi biaya sehari-hari.
Gimana caranya ya aku bisa cari uang tambahan?
Aduh, lo tuh gimana sih?
Gue belum sempet nih nyuci mobil.
Lo pikir gue udah?
Gue juga belum.
Coba aja di sini ada jasa pencucian mobil.
Jadi saya lagi nggak ada kerjaan di kampus.
Oh ya? Kamu serius?